Atlet jet ski Indonesia terus menggenjot latihan menjelang Asian Games 2018.
Mereka optimis mampu mempersembahkan medali bagi kontingen Indonesia pada pesta olahraga se-Asia ini.
Meninjau langsung latihan atlet jetski Indonesia di Pantai Mutiara, Penjaringan, Jakarta Utara, Minggu siang.
Kehadiran Komjen Syafruddin diharapkan mampu menambah semangat para atlet.
Yang terus menggenjot kemampuan dalam menghadapi Asian Games Agustus mendatang.
Sebagai tuan rumah, Komjen Pol Syafruddin menargetkan medali emas pada sejumlah cabang olahraga, termasuk jet ski.
Apalagi salah seorang atlet jetski Indonesia, Aero Sultan Aswar, merupakan juara dunia.
Menurut Komjen Syafruddin, medali emas dari cabang jetski diharapkan mampu menularkan semangat.
Bagi atlet pada cabang olahraga lain untuk mempersembahkan medali emas juga.

di cabang olahraga lain untuk mempersembahkan yang terbaik
Persembahkan yang terbaik. Persembahan yang terbaik itu medali emas.
Karena hitungannya medali emas kalau mau juara, mau punya ranking yang bagus, medali emas ini.
Juara dunia olahraga jetski Aero Sultan Aswar yang turut ambil bagian dalam Asian Games nanti.
Optimistis mampu mempersembahkan medali emas bagi kontingen Indonesia.
Sebelum berlaga di Asian Games Agustus mendatang.
Aswar dan rekan-rekannya berencana akan mengikuti turnamen jet ski di Amerika.
Sejauh ini sih udah siap sih. Kita lagi mau pelatnas juga, mau balik ke Amerika.
Mau ikutin seri di US juga, ada tour di sana.
Tahun lalu kita sempat ranking 1, jadi kali-kali bisa lagi.
Harapan dari ketua dari CDF sudah dunia loh, ini Asia, pasti dapat.
Kita coba, saya targetin, kita berdua targetin, kita bertiga sebenarnya.
Targetin untuk dapetin dua emas.
Olahraga jetski saat ini terus digemari oleh masyarakat Indonesia.
Keberhasilan tim atlet jetski dalam berbagai turnamen internasional.
Diharapkan mampu dipertahankan pada pesta olahraga tingkat Asia.
Yang akan digelar di Jakarta dan Palembang Agustus mendatang.
Gunawan Sugro.
Jakarta.